Dan untuk mengetahui bagaimana suasana Ramadan di Jerman, sudah bergabung bersama kami lewat sambungan Skype.
Ada Cynthia Utami, WNI yang bermukim di Halle, Jerman.
Halo, selamat malam Cynthia. Cynthia, bagaimana suasana Ramadan di sana?
Adakah kesulitan menjalani puasa dengan durasi 18 jam lamanya? Ya, Kak.
Halo Mbak Megi, jadi selamat siang, selamat sore sih lebih tepatnya dari Jerman.
Di sini ada aku, Cynthia. Dan untuk situasi berbuka, belum berbuka, puasa Ramadan di sini kita mengikuti pergantian musim sebenarnya.
Dan berhubung di Jerman ini sekarang bertepatan dengan musim panas, sudah mengikuti summertime, jadi kita puasanya 18 jam.
Nanti kira-kira pukul 21 malam kita baru berbuka.
Ya gitu deh, nggak enak ya karena buka puasanya lama banget kan, karena siangnya lama.
Dan ditambah lagi suasana di Jerman ini nggak seperti di Indonesia, di mana ada pasar takjil, terus berbuka bareng keluarga.
Tapi untungnya kita di Halle, kebetulan aku di kota Halle, itu banyak mahasiswa Indonesia juga, kurang lebih ada 60 orang mahasiswa di sini.
Jadi biasanya kita mengadakan bukber, buka bareng, atau pergi sholat taraweh bareng.
Dan untuk di Jerman sendiri sebenarnya itu bukan menjadi masalah buat kita sebagai kaum minoritas.
Karena di sini juga banyak masjid.
Terus untuk makanan halal juga bukan menjadi hambatan.
Karena banyak toko-toko halal, toko Arab ataupun Turki yang menjual makanan halal, daging-daging halal, dan sebenarnya itu harganya lebih murah dibandingkan membeli di supermarket biasanya.
Dan kebetulan aku juga sebagai salah satu dari bagian PPI Kota Halle, Perhimpunan Pelajar Indonesia di Kota Halle ini.
Rencananya di Ramadan tahun ini kita bakal buka puasa bareng anak Indonesia.
Dan menyempatkan mencari tempat untuk bisa mengikuti sholat Idul Fitri nanti bersama.
Biar suasana Indonesianya itu lebih dapet, lebih berasa.
Walaupun kita jauh dari Indonesia, tapi kan kita punya teman-teman nih di sini.
Jadi bisa merasakan Idul Fitri dan Ramadan bersama di sini.
Itu aja kalau misalnya tentang Ramadan di Jerman.
Dan kalau misalnya kita mencari informasi nih tentang agama kita,
Karena mungkin kalau kita mengikuti masjid itu kan bahasanya dalam bahasa Jerman ataupun dalam bahasa Arab.
Jadi di masing-masing kota di Jerman ini sebenarnya ada kelompok pengajian.
Entah itu dari warga negara Indonesia yang bekerja di sini ataupun student mahasiswa.
Tapi kebanyakan emang kelompok mahasiswa yang menggelar pengajian.
Dan biasanya dari setiap kelompok pengajian ini bakal mengadakan pengajian dari Safari Ustadz.
Dan kebetulan nanti di hari Sabtu itu ada safari Ustadz di kota Leipzig berdekatan dengan kota Halle.
Jadi antara PPI dan kelompok pengajian di sini juga saling bekerja sama. Gitu.
Terima kasih Cynthia Utami dari Jerman atas laporan suasana Ramadan.
Semoga ibadah puasa Anda dilancarkan dan keberkahan Ramadan dilimpahkan.